Saya telah mencoba.
Kemudian Dukuh Atas.
Memang kita mau.
Urusan keamanan, urusan keselamatan.
Harus dilihat betul.
Jadi tidak usah tergesa-gesa.
Untuk segera dioperasikan.
Yang berkaitan dengan sistem.
Yang berkaitan dengan keamanan.
Yang berkaitan dengan keselamatan.
Itu harus diutamakan.
Apabila nanti sudah dioperasikan.
Ini betul-betul bisa mengurangi.
Kemacetan yang ada di Jakarta.
Tapi sekali lagi,
Itu baru pertama kali.
LRT itu juga baru pertama kali.
Kereta cepat juga baru pertama kali.
Jadi kalau ada kekurangan.
Masih ada yang perlu dikoreksi.
Masih ada yang perlu dievaluasi.
Jangan mengharapkan ini nanti.
Operasi langsung semuanya sempurna.
Enggak, pasti ada perbaikan-perbaikan.
Teknis yang lain-lainnya.